Halo, selamat malam. Bagaimana kabar Anda?
Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami siapkan untuk Anda dalam CNN Indonesia Night News kali ini.
Saya Olivia Marzuki. Langsung kita ke berita pertama.
Penertiban pedagang kaki lima di Jalan Bongkaran, Surabaya, Jawa Timur berlangsung ricuh.
Penertiban ini dilakukan pemerintah kota karena akan dibangun saluran air untuk mencegah banjir.
Pedagang kaki lima berusaha menghadang petugas Satpol PP kota yang hendak membongkar lapak mereka di kawasan Jalan Bongkaran.
Menurut pedagang kaki lima, mereka telah mendapat izin berjualan di tempat itu oleh Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Surabaya.
Izin itu lewat surat perjanjian yang dibuat sejak tahun 2012 lalu.
Untuk pemerintahan ya, diadakan sosialisasi karena kita ini punya izin dari Dewan, ada catatan ya, termasuk surat ya kesepakatan dari Dewan.
Karena kita sudah punya, kenapa kok masih dibongkar-bongkar terus, Mas?
Rencananya, pemerintah kota akan melakukan normalisasi saluran air untuk mencegah banjir di lokasi ini.
Penggusuran dilakukan untuk antisipasi.
Terjadinya banjir dan genangan akibat saluran air buntu tertutup barang bekas.
Mereka berjual itu bukan pada tempatnya, di atas pedestrian, di atas saluran.
Apalagi di sini akan dilaksanakan atau dilakukan normalisasi saluran.
Kalau sudah jelas normalisasi saluran, otomatis kepentingan ini bukan masyarakat, bukan hanya satu orang, tapi apa jadi semua masyarakat.
Meski warga mengaku mendapat surat izin dan persetujuan dewan,
Satpol PP tak peduli karena perjanjian dianggap sudah tidak berlaku.
Dan tak kunjung ada perubahan peraturan pemerintah yang baru.